Ampunilah dosa-dosa saya, ya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan orang yang mengambil THR itu.
Tertangkap oleh Aming, ya Allah. Saya berjanji kalau orang itu tertangkap,
Kasih tambahan. Saya permisi dulu, Pak RT Dadang. Sebaiknya Pak RT tetap sembunyi sampai
Pelaku hipnotis itu ditemukan.
Mak. Ya. Hei, ngapain lihat-lihat rumah Dadang? Mau ketemu Kang Dadang, Mak. Kalau mau ketemu ketok aja.
Pintunya, jangan celingukan. Kang Dadang kabur, Mak, lagi dikejar warga. Makanya saya.
Ditugasin ke sini supaya kalau Kang Dadang pulang, saya bisa lapor ke warga yang lain. Kenapa dikejar?
Warga. Kang Dadang ngilangin uang THR warga, Mak. 10 juta. Astagfirullahaladzim. Dadang. Jadi nggak enak.
Saya sama Dadang, Ceng, menyuruh dia pergi. Tapi kalau dia tidak pergi, rumah saya nanti dibakar.
Ya udahlah, Kum. Dadang teh pasti aman. Dia kan bisa ke Cibulan, sembunyi di rumahnya Wasain.
Kok Kang Dadang dikejar-kejar sama orang sekampung ya, Kum? Dadang itu menghilangkan uang THR. Lagi di
Mau memasukkan uang THR itu ke dalam ATM, di depan ATM-nya itu dia dihipnotis sama orang, ditepok.
Katanya yang melihat si.
Idan. Si Dadang tidak sadar kalau dia dihipnotis.
Duitnya yang di kantong itu diserahkan sama dia 10 juta, besar, doi.
Kum, kamu ngomongnya kepanjangan, Kum. Saya jadi bingung.
Ceng, ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Mak, Aceng pulangnya ntaran lagi ya, Mak ya. Kan cucian.
Aceng tuh yang baru dijemur belum kering.
Mak ke sini bukan nyuruh kamu mau angkat pakaian, Ceng.
Itu Dadang lagi dikejar-kejar orang.
Kamu malah asik ngobrol di sini.
Dadang sih pasti banyak akalnya, Mak.
Dia pasti baik-baik aja.
Ini juga kita lagi mikirin, Ma.
Bukan cuma dipikirin.
Kamu juga bantuin.
Bantuin apa, Mak?
Emak pulang dulu.
Ini bagaimana kalau sampai si Dadang dihakimi sama warga?
Bantuin apa, Kum?
Kum, kita harus ke rumah Pak Kemet.
Warga teh cuma dengar sama Pak Kemet.
Pak Ustadz, Ceng.
Jangan sampai terlambat, Ceng.
Ampunilah dosa-dosa saya.
Mudah-mudahan orang yang mengambil THR itu.
Tertangkap oleh Aming ya Allah.
Saya berjanji kalau orang itu tertangkap.
Saya akan rajin sholat.
Rajin berpuasa ya Allah.
Saya akan rajin.
Ayo kita cari sampai ketemu.
Pokoknya kita cari sampai dapat.
Kita terusin semua tempat ini.
Kalau sampai ketemu kita usir dari kampung ini dia.
Saya berjanji ya Allah.
Kalau orang itu tertangkap, saya akan berpuasa.
Saya akan rajin sholat.
Saya cuma mau ngasih tahu saja.
Orang yang di dalam sudah keluar.
Oh, maaf, Pak.
Nggak usah, Pak.
Saya nggak jadi ngambil uangnya.
Ada di dalam Pak RT Dadang.
kalau ada yang nyari berasal yang nggak ada ya
Iya.
Silakan kalau masuk rumah, salam.
Maaf, Pak Ustadz.
Assalamualaikum.
Saya dikejar warga mau digebukin.
Pak Ustadz RW nya ada?
Ada di dalam.
Saya pasrah, Pak Ustadz.
Saya cerai sama Iko juga nggak apa-apa, Pak Ustadz.
Daripada digebukin massa.
patung dagang dadang
Roy, Roy, Ceng, masuk, Ceng.
tutup pintunya cek
pak ustadz ada nggak
kom saya kom
eh ke pintunya
eh ke pintunya
Hei.
Sabar, sabar. Sabar, Kang. Sabar, Kang.
Buka pintunya, kami mau bicara.
Selama ada saya.
Tidak ada yang boleh main hakim sendiri.
Ustadz, jangan dibuka, Pak Ustadz.
Sabar, Pak.
Langsung.
jangan dibuka pak ustad
Saya pengen ketemu Kang Dadang.
Semua.
Tenang. Kang Dadang, keluarin.
Kembalikan uang THR kami.
Akan kita limpahkan ke polisi.
Kami cuma mau uang THR kami kembali.
Orang ini adalah penghipnotis dan pencuri uang.
Dia tertangkap basah sedang berusaha menghipnotis.
Dan mengambil uang saya.
Ayo kembalikan uang.
Jangan ada yang anarkis.
Tidak akan mengembalikan.
Kita akan bicara.
Dan meminta agar uang THR itu.
Iya betul, minta aja Pak Ustadz.